Ganda campuran andalan Indonesia, Tontowi Ahmad Liliana Natsir sukses melaju ke babak kedua Indonesia Masters 2019.
Meski terakhir kali tampil bersama pada bulan November tahun lalu.
Owi Butet masih terlalu tangguh bagi pasangan India peringkat 24 dunia, Pranav Chopra Reddy Sikki.
Tampil sebagai partai penutup di hari pertama turnamen Indonesia Masters 2017.
Owi Butet menunjukkan kelasnya sebagai salah satu ganda terbaik dunia.
Diunggulkan di tempat keempat, peraih medali emas Olimpiade Rio 2016 ini masih belum menemui hambatan berarti di babak pertama.
Relatif tanpa banyak kesulitan, Owi Butet hanya membutuhkan waktu 31 menit sebelum akhirnya menyudahi perlawanan Pranav Reddy 21-15 dan 21.
Di babak kedua, Owi Butet akan bertemu dengan rekannya sesama penghuni Pelatnas Cipayung, Hafiz Faizal Gloria Wijaya.
Bertemu dengan pasangan Malaysia Kian Meng Tan Pei Jing Lai, pasangan Indonesia peringkat 14 dunia ini harus bertarung ketat selama 3 game.
sebelum akhirnya menang dua satu dua belas tiga satu dua puluh satu dan dua satu delapan belas
13-21 dan 21-18. Gloria dan Hafiz mereka juga yang diproyeksikan untuk sampai nanti Olimpiade.
Pasti mereka pengen hasil yang baik juga, ketemu senior pun mereka pasti mau fight.
Dan mungkin mereka tahu lah saya dan Owi juga udah lama nggak latihan bareng.
Terus saya sendiri juga pasti latihannya nggak se.
Intens dulu, ya sedikit banyak pasti dia tahu, makanya dia lebih yakin.
Cuma kita sebagai pemain senior ya kita juga nggak mau kalah, kita juga pasti akan fight.
Dan apa namanya, mudah-mudahan kita bisa ngasih hasil yang maksimal.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.